Dengan lanskap alam yang luas, Indonesia menawarkan puluhan lapangan yang hijau dan menawan bagi pecinta olahraga golf.
Dari sekian banyak lapangan golf di tanah air, salah satu yang menjadi destinasi para golfer mancanegara adalah Royal Jakarta Golf Club.
Yang berlokasi dekat Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta Timur.
CNN Indonesia Sports Weekend berkesempatan untuk berbincang dengan Chief Operating Officer Royal Jakarta Golf Club, George Chandra.
Kali dalam setahun, Royal Jakarta Golf Club atau RJGC mengadakan Founders Gathering, sebuah acara fun golf bagi para foundernya.
Di kesempatan inilah para pemilik lapangan golf seluas 100 hektar ini berkumpul dan mempererat persahabatan lewat kegemaran mereka terhadap olahraga golf.
Nah, gathering ini lebih ke untuk refresh lah.
Karena founders itu kan pada punya kesibukan.
Mereka pebisnis-pebisnis yang menjadi tokoh-tokoh bisnis di Indonesia, sehingga perlu ada suatu ajang untuk ketemuan.
Tidak sembarang orang bisa menjadi founder di golf club elit di kawasan Halim, Jakarta Timur ini.
Jika rata-rata klub golf mengenal sistem membership atau keanggotaan, klub yang satu ini memberlakukan sistem kepemilikan saham.
Setiap orang yang memiliki saham di Royal Jakarta Golf Club disebut sebagai founder yang jumlahnya tidak lebih dari 90-an orang.
Nah, rata-rata founders ini kalau kita lihat personelnya ada 90, jadi ada beberapa yang lebih dari satu.
Tapi nggak ada mayoritas, sehingga betul-betul sistem di sini itu kita tim kolektif ya.
Jadi awal di.
Terbentuknya dan dibuatnya Royal Jakarta Golf Club itu karena sekelompok orang yang ingin ya Indonesia punya lapangan golf yang cukup dikenal di dunia.
Dalam kiprahnya yang masih relatif baru, yakni kurang dari 9 tahun, sudah 6 kali Royal Jakarta dinobatkan sebagai lapangan golf terbaik di Indonesia oleh ASEAN Golf Awards.
Selain itu, sudah 6 kali berturut-turut lapangan golf 2.
Tujuh hole ini menjadi tuan rumah turnamen golf bertaraf internasional, Indonesian Master.
Kami boleh berbangga hati juga bahwa dari input-input yang kami terima dari tourist guide, mereka menginfokan kepada kita bahwa apabila
Mereka mendapat rombongan untuk datang ke Indonesia.

Rombongan itu mensyaratkan harus bisa.
rombongan itu mensyaratkan harus berhubungan

Kesuksesan Royal Jakarta menjadi destinasi golf yang dilirik pemain domestik dan asing.
Tidak terlepas dari peran para founder yang mengutamakan kualitas di atas aspek komersial.
Para founder kompak dalam memberi masukan dan dukungan.
Agar Royal Jakarta terus memberi pengalaman terbaik bagi siapa pun yang bermain di sini.
Royal Jakarta ini bukan menjadi salah satu profit point bisnisnya.
Mereka cuman betul-betul punya keinginan gimana Royal Jakarta ini to be the best. Dan
Para founder Royal Jakarta Golf Club juga mengharapkan standar mutu yang diterapkan.
Bisa menjadi acuan bagi lapangan golf lain.
Agar Indonesia semakin dilirik sebagai destinasi golf bergengsi dunia.
Olivia Marzuki, CNN.